Di musim penghujan seperti ini tentunya kasus penyebaran COVID-19 dikhawatirkan juga meningkat.
Pemprov DKI pun menyiapkan langkah-langkah untuk mengantisipasi hal ini.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insanasari di Balai Kota Jakarta.
Selamat siang, Sandra.
Langkah-langkah apa saja yang sudah disiagakan begitu istilahnya?
Sudah disiapkan oleh Pemprov DKI, apalagi tercatat sampai 2 November kemarin.
Sudah di atas 1.000 lagi nih kasus positivity rate.
Maksud saya kasus positif di DKI Jakarta.
Ya, selamat siang Hanum.
Benar sekali ya, memang penanganan COVID-19 ini di DKI Jakarta memang dilakukan oleh
Gubernur pemerintahan DKI Jakarta tentunya bekerja sama dengan Dinas Kesehatan.
Kemudian juga dengan pemerintah setempat dan juga lembaga-lembaga terkait.
Khususnya pada saat kegiatan-kegiatan yang memang spesifik seperti itu.
Dan memang kalau kita lihat ya Hanum di websitenya di corona.jakarta.go.id.
Ini memang dikatakan kalau kita lihat tarik garis lurus seperti itu dari Agustus September.
Memang pasca libur panjang ini memang sempat ada kenaikan sehingga memang dilakukan PSBB jilid 2.
Kemudian juga memang ada penurunan sampai sekarang jadinya kita sudah bisa menikmati PSBB transisi kembali.
Namun kalau kita memang lihat angkanya di 2 minggu terakhir, mulai dari tanggal 18 Oktober sampai dengan 2 November.
Memang angkanya relatif menurun kalau dibandingkan September dan juga Agustus.
Tapi kalau kita lihat dari Maret lagi memang ini masih tetap cukup tinggi positivity rate-nya seperti itu ya Hanum.
Dan memang langkah-langkah yang dilakukan pemerintah pun di sini memang masih digalakan.
Seperti juga untuk di stasiun-stasiun, ada protokol kesehatan ditetapkan.
Kemudian juga pembatasan jumlah, kemudian juga ganjil genap belum dilakukan.
Tapi kalau kita membahas mengenai penanganan terbaru.
Yang memang dilakukan pemerintah salah satunya adalah memang pemerintah di sini merekrut para pekerja.
Petugas ya di sini bukan dikatakan relawan begitu, karena memang mereka ini di sini diajak untuk bergabung menjadi petugas pelacak.
Siapa saja sih? Jadi ada dua di sini yang direkrut ya.
Yang pertama, petugas siapa saja nih yang bisa bergabung menjadi pelacak.
Siapa saja orang-orang yang memang menjadi suspek, dia kontak langsung.
Karena tracing ini memang harus benar-benar digalakan memang ya.
kemudian juga pengumpul data yang diperlukan untuk mencari penyelesaian yang diperlukan
Petugas data di sini juga menjadi rekrut pekerjaan kedua yang dibuka kepada para masyarakat yang ingin bergabung.
Tentunya ini juga pekerjaannya bukan sembarangan ya Hanum ya.
Karena memang ada tiga memang hal yang harus dilakukan pemerintah dalam penanganan COVID.
Yaitu pertama testing dengan melakukan PCR sebanyak-banyaknya.
Agar mengetahui siapa saja yang terkena, dan yang dua tes tracing.
Nah, testing kita kan memang masih lemah ya dikatakan oleh para epidemiolog.
Dan di sini pemerintah DKI Jakarta pun menguatkan tracing dengan membuka rekrutmen tersebut.
Jadi dicari nih untuk para masyarakat yang ingin bergabung silahkan.
Tentunya ada lebih dari 1.500 dibuka untuk petugas pelacaknya dan juga 10 orang untuk petugas data.
Tetapi tentunya ini memiliki kriteria tersendiri ya Hanum ya, ada syarat-syaratnya.
Khususnya untuk petugas data di sini yang hanya 10 orang harus S2.
Kemudian juga harus memiliki surat tanda registrasi sebagai epidemiolog.
Kemudian juga untuk 1.500 petugas pelacak di sini juga harus memiliki syarat.
Yakni mau ditempatkan di puskesmas-puskesmas.
Di 5 kota administrasi yang ada di Jakarta.
Kemudian juga D3 di bidang kesehatan seperti itu.
Dan memang kalau kita bicara hal lainnya, karena memang ini sudah akan memasuki musim penghujan ya.
Tadi juga untuk Gubernur DKI Jakarta bekerjasama dengan BPBD.
Kemudian juga BNPB di sini melakukan apel seperti itu, Hanum.
Jadi menyiagakan hal-hal apa saja yang memang harus disiapkan nih menghadapi banjir.
Karena kalau bilang kita menghadapi banjir di sini bukan banjir biasa ya Hanum.
Kita di tengah pandemi, jadi ada hal-hal lain yang harus difokuskan, dikhususkan.
Seperti tadi dikatakan bahwa akan ada pos pengungsian yang dibedakan.
Ini khusus masyarakat umum, ini khusus suspek seperti itu ya, atau yang memang positif.
Dan ini khusus masyarakat-masyarakat rentan.
Jadi untuk masyarakat rentan dan masyarakat positif.
Untuk pos pengungsiannya pun diberikan sekat.
Jadi ada sekat-sekat pembatas, ada maksimalnya, berbeda-beda ukurannya.
Tapi tetap saja diberikan batas, jadi sehingga tidak menumpuk seperti itu.
Dan memang dikatakan juga untuk perahu karet yang disiapkan pun nanti berbeda.
Jadi memang mungkin masyarakat yang nantinya kebanjiran ada yang isolasi mandiri.
Ini khusus perahu karetnya tersendiri, dipisah.
Jadi memang ini salah satu langkah yang dilakukan pemerintah untuk penanganan COVID-19 menjelang musim penghujan.
Dan memang diharapkan walaupun ini semua disiapkan tidak hanya janji manis begitu ya.
Semoga benar-benar dijalankan dengan benar-benar, dengan tepat.
Kemudian juga agar tentunya penanganan COVID di DKI Jakarta ini bisa menurun.
Walaupun kita tahu baru saja libur panjang ya begitu Hanum.
Kita akan lihat bagaimana angka apakah tetap meningkat.
Atau bagaimana, namun sejumlah antisipasi dikatakan oleh Gubernur DKI Anies Baswedan sudah dilakukan.
Karena memang sempat dikatakan libur panjang itu Anies mengatakan untuk mengajukan.
Untuk cuti bersama dihilangkan, tetapi karena memang tidak bisa.
Ya, hanya antisipasi yang bisa dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta dan juga bersama lembaga-lembaga terkait. Hanum.
Sandra Insanasari, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Balai Kota DKI Jakarta.